Saudara, seorang anak di Kabupaten Malang, Jawa Timur tega merobohkan rumah ibu kandungnya menggunakan alat berat.
Aksi ini dipicu karena sang anak kecewa dengan pembagian harta gonogini.
Aksi perobohan rumah itu dilakukan dengan menggunakan sebuah alat berat.
Warga setempat tak mampu berbuat banyak karena berkaitan dengan persoalan harta gonogini yang melibatkan ibu dengan anak kandung sendiri.
Kepala Dusun Gadongan menyebut jika aksi ini dipicu karena keinginan anaknya meminta bagian harta gonogini sebesar 100 juta rupiah.
Namun sang ibu hanya menyanggupi 25 juta rupiah karena tak mampu memberikan nilai uang yang diminta.
Sang anak membawa alat berat dan merobohkan rumah ibu kandungnya.
Sang ibu mengaku pasrah dan kini memilih tinggal di rumah saudara.
Kalau gonogininya itu ya cuma sebidang rumah.
Kalau tanahnya itu warisan dari ibunya.
Permintaannya minta 100 juta.
Nah, dari pihak di sini mampunya 25 juta.
Kalau dikasih 25 juta, mending rumah dirobohkan.